Ya, halo, ini rumahnya Nyonya Adriana, ada yang bisa Surti bantu?
Iya, Surti, ini Bapak.
Bapak ingin bicara sama Non Reva. Tolong kasih teleponnya sama dia ya.
Oh iya Tuan, kebetulan non repanya ada di sini.
Reva ada di rumah kan?
Ya elah, kenapa Reva nggak pergi aja sih?
Oh, pasti abis kalah lawan Bang Chandra ya?
Soalnya ada tuh di infotainment.
Iya, Yan. Om kalah.
Ya mungkin Om Bagas kecapean kali.
Pasti Om Bagas habis narik angkot dulu ya sebelum berantem.
Oh iya Om, kalau Ian boleh tahu emang bener ya Om Bagas datang atas nama Boy?
Om, emang siapa sih yang nyuruh om gitu?
Lu gak perlu tahu, Yan.
Ya Om, jangan begitu dong.
Kan kita sekarang udah jadi saudara angkat.
Om Bagas udah jadi omnya Ian.
Ian udah jadi keponakannya Om Bagas.
Masa Om Bagas masih rahasia-rahasiaan aja sih sama Ian?
Ayo dong Om, kasih tahu siapa yang nyuruh Om begitu.
Nanti Ian bawain ulat bulu nih buat Om Bagas nih.
Lu jangan kirimin Om ulet bulu lagi.
Ya nggak mungkin, Om.
Masa keponakan sendiri tega sih jejelin ulet bulu ke om.
Abis om gak mau ngasih tau sih.
Om kenapa bisa mengatasnamakan Boy ngajak tarung Chandra?
Ya, soalnya kasian dong sahabatnya Ian.
Nanti sahabatnya Ian bisa kena fitnah, Om.
Om disuruh mamanya Reva.
Om Bagas disuruh sama mamanya Reva.
Suwe banget sih lo.
Udah Om bilang tutup mulut.
Bisa Ian kaget, Om, keceplosan.
Yaudah Om, Ian minta maaf ya.
Kalau gitu makasih banget Om infonya ya.
Ternyata.
Mamanya Reva yang nyuruh Bagas.
Berarti si Adriana dong.
Gak mungkin kan mamanya Reva yang udah almarhum yang nyuruh Bagas.
Ya gak mungkin lah, gila kali.
Ya tapi buat apa dong? Apa keuntungannya?
Biar dia nggak bertarung sama Chandra.
Wah, bener banget tuh.
Sebenarnya itu udah ada di pikiran gue juga, Kal.
Cuman keduluan lu lagi aja.
Dan mungkin juga.
Kalau Bagas menang dari Chandra.
Kita harus kasih tahu Boy ini, Kal.
Diangkat, Kal.
Kan dari tadi gue udah teleponin Bagas.
Sama temen aja perhitungan loh.
Ya bukan gitu, Kal, bukannya perhitungan.
Pulsa gua habis dong, baru aja diisi.
Pakai HP lo aja lah.
Pulsa gue abis dipinjemin lo mulu, tau gak?
Lo tau gak Boy pergi ke mana?
Soalnya dari tadi gue teleponin gak diangkat-angkat nih.
Terakhir sih dia bilang sama gue.
Dia lagi di warungnya Babe.
Habis itu gak tau deh ke mana.
Iya sih, tadi dia emang dari sini.
Tapi dia langsung pergi buru buru gitu aja.
Pas gue tanya dia mau ke mana.
Eh, dia malah ngatain gua.
Gue malah digituin.
Yaudah deh, ntar coba gue tanyain sama dia ya.
Reva juga gak tahu dia ke mana.
Wah, bener kata Ian.
Kok gak diangkat ya sama Boy?
Atau mungkin Boy lagi di rumahnya kali ya.
Mungkin dia lagi sholat atau lagi tidur.
Halo, Mang. Boy ada di rumah ya?
Ya bener bae.
Den Boynya belum pulang tuh.
Belum pulang ke rumah.
Oh, jadi nggak ada ya?
Nggak ada di rumah.
Atau Non Repa mau bicara dengan Bro Diman?
Boleh, nggak apa-apa kok.
Enggak deh, Mama.
Yaudah, makasih ya.
Kok feeling gue jadi gak enak ya?
Lagi mau bertarung sama Chandra lagi.
Berarti gue harus ke sana buat kasih dukungan buat Boy.
Gue baru inget lagi.
Boy kan suruh gue supaya.
Nurut sama papi.
Sekarang kan papi lagi nggak bolehin keluar rumah.
Ya telfon dong, Mas.
Jangan didiemin kayak gini.
Siapa tahu aja Reva ternyata.
Diam-diam keluar dari rumah, Mas.
Lagian juga Mas merasa nggak perlu telepon dia.
Mas yakin Reva ada di rumah.
Karena Mas sudah bilang sama Reva.
Agar Reva jangan keluar rumah selama liburan ini.
Jadi kalau menurut Mas,
Nggak perlu juga kali.
Maksud dan tujuan aku tuh baik.
Walaupun Mas sibuk kerja.
Tapi Mas tetap peduli.
Sama Reva yang ada di rumah.
Nanya keadaannya dia.
Nanya dia lagi apa.
Mas harus tunjukin kalau Mas peduli sama Reva.
Mas gak cuek sama dia.
Kalau gitu Mas telepon dia ya.
Dan kalau bisa telepon ke rumah.
Jangan ke handphone.
Ini rumahnya Nyonya Adriana.
Ada yang bisa Surti bantu?
Iya, Surti, ini Bapak.
Bapak ingin bicara sama Non Reva.
Tolong kasih teleponnya sama dia ya.
Kebetulan Non Repanya ada di sini.
Non Repa, ini ada telepon.
Reva ada di rumah kan?
Ya elah, kenapa Reva gak pergi aja sih?
Gak bosen apa?
Diem di rumah gak ke mana mana.
Iya, permisi ya, Non.
Kamu baik-baik aja kan?
Aku baik-baik aja kopi.
Sebenarnya Reva mau.
Mau izin keluar sama papi.
Papi nggak boleh.
Kebolehin Reva keluar dari rumah.
Sampai liburan selesai.
Kamu bosen ya di rumah ya?
Emang kamu mau pergi ke mana?
Lagi mau bertanding.
Chandra. Dan Reva sebenarnya mau datang ke sana.
Reva bela-belain tidak pergi.
Karena aku sudah menyuruh dia.
Diam di rumah.
Bisa aja dia pergi diam.
Diam dan bohongi aku.
Liburan di rumah aja.
Jadi punya. Sebentar ya, sayang ya.
sebentar ya sayang ya
Dia mau keluar rumah.
Jangan dikasih dong, Mas.
Tapi Mas gak sependapat ya.
Kalau menurut Mas sih.
Gak apa-apa dia pergi.